Sudah tidak menjadi anggota, setahu saya.
Kalau Pak Jokowi saya belum tahu, tapi kalau kemudian Pak Thomas sudah mengatakan itu berarti sudah ada keputusan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.